Anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Malang yang ditangkap oleh KPK.
Atas kasus gratifikasi Kamis siang disidangkan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Surabaya di Sidoarjo.
Sidang kali ini mendengarkan dakwaan jaksa penuntut KPK.
Sementara sidang satu terdakwa Syamsul Fajri ditunda karena belum didampingi kuasa hukum.
Mantan anggota DPRD Kota Malang periode 2014.
Menjalani sidang mendengarkan dakwaan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Surabaya di Sedati Juanda, Sidoarjo.
Mereka didakwa atas dugaan kasus gratifikasi senilai 700 juta rupiah.
Dari mantan Wali Kota Malang, Muhammad Anton, terkait persetujuan perubahan APBD Kota Malang tahun 2015.
Jaksa penuntut KPK membagi sebanyak tiga kelompok untuk tahapan sidang.
Sementara hanya satu terdakwa atas nama Syamsul Fajri ditunda.
Karena belum didampingi oleh kuasa hukum.
Bu Dianayanti sudah kita hadirkan persidangan, namun salah satu terdakwa yaitu Pak Samsul Fajri ya. Samsul Fajri itu pihaknya belum hadir, sehingga.
Sebelumnya, 41 dari jumlah total 45 anggota DPRD Kota Malang.
Ditetapkan tersangka oleh KPK karena kasus suap pembahasan APBD Perubahan Kota Malang tahun 2018.
Mantan Ketua DPRD Kota Malang Muhammad Arief Wicaksono.
Lebih dahulu divonis selama 5 tahun.